Jadi kita melaporkan bukan pesantrennya, kita melaporkan pimpinan pesantren atas nama
Panji Gumilang atas penodaan agama yang mana statement-statement dia berseliweran di media.
Sosial. Apabila ya statement dari kami, apabila pemerintah diam saja, apabila pemerintah diam saja.
Tebang pilih hukum, ya FPI bisa dibubarkan, ya ormas lain bisa dibubarkan, maka satu Panji Gumilang.
Yang sudah jelas kemarin di Bareskrim menyatakan video itu benar, maka kami minta sebelum umat
Islam seluruh Indonesia seperti di Jakarta 212 segera diproses datang.
Kap Panji Gumilang sekarang juga. Silakan. Untuk dari Yayasan Al Zaytunnya sendiri seperti apa? Kita sekali lagi tidak menanggapi yayasan atau pesantrennya. Pesantren ada aset, kita harus.
Selamatkan, yang kita proses adalah oknum-oknum di dalamnya yang menyesatkan para
Santri yang menyesatkan umat Islam terutama di wilayah Indramayu.